Kabar yang tidak baik menimpa skuad tim nasional Indonesia jelang tampil di Piala AFF 2016.
Penyerang andalan Timnas Garuda Irfan Bachdim dipastikan tak bisa membela Timnas akibat cedera.
Bachdim mengalami cedera patah tulang fibula dan harus absen bermain bola selama 2 bulan.
Cedera ini dialami Bachdim setelah dijegal oleh bek muda Hansamu Yama.
Ia sempat mengerang dan harus dipapah keluar lapangan.
Pada sesi latihan di lapangan sekolah Pelita Harapan Karawaci, Bahdi memang menjadi korban.
Pemain Consadole Sapporo ini lagi-lagi terpaksa mengubur impiannya ke Piala AFF 2019.
Sebelumnya pada 2014 lalu, ia juga gagal tampil di AFF akibat cedera jelang keberangkatannya.